Sakti, jawab, kamu kenapa? Sakti, jawab, kamu kenapa? Sakti, jawab. Sakti, kamu kenapa? Jawab aku. Sakti, jawab. Alina. Sakti, jawab, jawab aku. Kamu kenapa? Jawab. Sakti.
Please. Sakti. Apa? Apa, Bu? Apa jawab? Apa sih, Sakti? Itu apa? Maksud kamu apa?
Lin, maaf saya sudah buat kau khawatir tadi.
Kau jangan nangis dong.
Sebelum saya mati.
Saya ada satu permintaan untuk kau.
Kau mau ndak?
Menjalin hubungan cinta dengan saya.
Kau mau ndak?
Terima cinta saya.
Iya.
Makasih ya udah bikin kayak gini, lucu banget sih. Dan makasih juga.
Sekali kau suka. Oh ya, gimana kalau
Seperti ini.
Bagus kok.
Ya, saya suka yang itu.
Selamat ya buat kalian.
Makasih ya, Put.
Makasih juga udah bantuin Sakti yang udah bikin gue jantungan nyebelin.
Iya, Lam. Terima kasih ya.
Sekarang giliran kau lah.
Cepat kau cetak tuh foto-foto Kay, terus kau nyatakan perasaan kau.
Sepertinya sudah selesai.
Lo mau nembak Kay juga?
Ya kan, Sakti?
Ayo kita pergi.
Yeay, makasih ya, Sus.
Ya ampun Risa, jadi kamu mau donor darah cuma gara-gara dapet snack.
Yaelah Kay, lo gitu amat sih mikirnya.
Snack ginian mah banyak, di kantin juga ada.
No way. Enggak. Ini gak mungkin terjadi.
Gue gak terima, gue bener-bener gak terima.
Ya. Pak Dokter udah selesai belum?
Sebentar lagi ya, sabar.
Ada urusan penting nih.
Makan dulu aja biar nggak panik.
Gak ada waktu, Kay.
Makasih ya, Dok.
Cepetan nih, ini sepatunya nih.
Akhirnya, darah gadis itu aku dapatkan juga.
Akan aku pergunakan untuk uji coba formulaku.
Ya, tidak jadi masalah walaupun dia belum jadi inyek yang sempurna.
Paling tidak, aku akan jadikan bahan percobaanku.
oven yang mana
gazeh nih ayo cepetan yang mana
oke semuanya kebuka
ada pilihan researchers menyebutnyaparable
Zona ciptaan Rejo.
Kau ini belum keluar lagi Rajo.
Raja makan dulu ya.
Oke.
Makan ya, Dang.
Terima kasih, Alang.